Dari luar ruangan, tepuk tangan dan gemuruh tawa.
Samar terdengar pada pertemuan yang berlangsung selama kurang lebih 1 jam.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia.
Grace Natali menyebut.
Pertemuan berlangsung hangat.
Tapi tak serta-merta berujung pada dukungan final PSI ke Prabowo.
Dari ketiga calon kuat Presiden 2024.
Prabowo memang jadi tokoh pertama yang bertemu langsung dengan PSI.
Padahal pada Oktober 2020.
PSI sempat mendeklarasikan dukungan kepada baca pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Menyoal capres usungan PSI,
Grace membenarkan partainya belum menentukan sikap.
Selain mempertimbangkan dukungan Joko Widodo yang disebut Grace sudah condong ke satu sosok.
Ada sejumlah mekanisme internal partai yang harus dijalankan.
Seperti agenda Kopi Darat Nasional pada 22 Agustus mendatang.
Perbincangan tentang 2024 dibilang jauh udah dekat.
Dibilang dekat juga masih jauh gitu ya.
PSI seperti teman-teman tahu kami.
Tokoh yang kami kagumi adalah Pak Jokowi.
Kami ingin melihat keberlanjutan dari program-programnya Pak Jokowi.
Dan oleh karenanya kalau teman-teman tanya gitu ya.
Apakah sudah mengerucut ke mana-kemana?
PSI siap bergerak sesuai dengan arahan Pak Jokowi.
Tapi kayaknya akhir-akhir ini sudah makin kelihatan tondo-tondonya.
Kecocokan yang diungkap PSI juga dirasakan Prabowo Subianto.
Menteri Pertahanan ini mengaku mengajak PSI turut serta dalam koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Kunjungan silaturahmi ini disebutnya akan dibalas oleh PSI dengan berkunjung ke tempatnya.
Entah itu di Hambalang atau Kertanegara.
Dan mereka janji akan balas kunjungan ke tempat saya.
Sudah ada komitmen.
Dan Mas Giring udah janji akan nyanyi nanti. Oh.
3 jam, 3 jam kita nyanyi, Pak.
Kedua partai ini belum merinci kapan kunjungan balasan.
Akan dilakukan.
Namun, sinyal kedekatan memang terpancar dari cenderamata yang diberikan PSI ke Partai Gerindra.
Yakni foto Joko Widodo sebagai sosok yang penting di mata PSI.
Dan Prabowo Subianto saling rangkul dan bertuliskan Indonesia Solid.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.